Sempat mengatakan bahwa yang ideal itu sebenarnya ada poros alternatif. Apakah kemudian poros yang nasionalis religius ini adalah salah satu upaya untuk membuat poros alternatif dalam pemilihan presiden nanti? Ya, saya itu berharap ke depan itu paling sedikit ada tiga calon lah. Sebab kita sudah merasakan di 2019 dengan dua calon itu terjadi pembelahan di bangsa kita, di masyarakat kita. Ya, saya berharap tidak terjadi lagi. Tapi dengan presidential threshold 20% memang tidak mudah. Ya, membuat mereka-mereka yang maju itu banyak itu nggak mungkin. Oleh